Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi KPK Firly Bahuri meminta Kejaksaan Agung menuntaskan kasus gagal bayar PT Asuransi Jiwasraya.
Sejauh ini Kejaksaan Agung masih mempelajari lebih dari 5.000 transaksi yang berkaitan dengan kasus Jiwasraya sebelum menetapkan tersangka.
Ketua KPK Firli Bahuri dan Jaksa Agung ST Burhanuddin menggelar pertemuan di Kejaksaan Agung Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Usai melangsungkan pertemuan, Ketua KPK Firli Bahuri meminta agar Kejaksaan Agung menuntaskan kasus gagal bayar PT Asuransi Jiwasraya.
KPK juga berkomitmen untuk terus bekerja sama dalam penanganan kasus Jiwasraya.
Meski demikian, KPK tidak akan mengambil alih kasus ini.
Hingga saat ini Kejaksaan Agung belum menetapkan tersangka pada kasus gagal bayar di PT Asuransi Jiwasraya.
Jaksa Agung Republik Indonesia ST Burhanuddin menyebut.
Pihaknya tengah mempelajari lebih dari 5.000 transaksi yang berkaitan dengan kasus Jiwasraya sebelum menetapkan tersangka.
Nantinya penyidik akan membedah transaksi untuk mencari transaksi-transaksi bodong atau transaksi fiktif.
Harus membedah dulu transaksi yang 5.000.
Jangan sampai kita salah nanti menetapkan tersangka yang 5.000 ini.
Tidak, kami kerjasama dengan BPK, kami kerja dengan OJK, ya, dan kami juga akan minta PPATK itu bergabung.
Kejaksaan Agung akan menggandeng Badan Pemeriksa Keuangan, Otoritas Jasa Keuangan, dan PPATK dalam membedah lebih dari 5.000 transaksi tersebut.
Selain itu, Kejaksaan Agung juga telah melakukan penggeledahan.
Namun Burhanuddin tidak menjelaskan lebih detail mengenai penggeledahan yang dilakukan pihak.
Kejaksaan. Budi Tanjung, Jakarta.